Setelah resmi ditetapkan sebagai Kapolri oleh DPR, Komjen Idham Azis berjanji akan menyelesaikan kasus penyidik KPK Novel Baswedan.
Kasus ini tengah ditangani oleh tim teknis Polri sejak 3 bulan lalu.
Sebelumnya Presiden Jokowi menargetkan kasus Novel bisa diungkap sebelum 31 Oktober.
Kalau tidak ada aral melintang, besok saya kemungkinan besar akan dilantik oleh Bapak Presiden dan sesaat nanti setelah itu saya akan menunjuk Kabareskrim yang baru untuk segera mempercepat pengungkapan kasus Novel Baswedan. Siapa?